Dua unit bus kota tingkat Surabaya mulai diuji coba pada Rabu pagi.
Warga antusias menikmati sejumlah fasilitas yang diberikan.
Termasuk bernostalgia menaiki bus kota tingkat yang dulu pernah eksis di Surabaya.
Bus ini merupakan hibah dari salah satu bank swasta untuk pemerintah kota Surabaya.
Pada hari pertama uji coba, bus kota tingkat ini cukup ramai peminat.
Namun rute operasionalnya sedikit berbeda dengan Surabaya Bus.
Untuk menghindari rintangan yang ada di beberapa titik kota.
Seperti rute Jembatan Merah Plaza yang tidak dilewati.
Kalau masalah rute, kita memang saat ini jalankan rute utara selatan ya.
Rute Ultra Selatan itu Purabaya, yang pertama Purabaya sampai JMP.
Tapi karena memang rute JMP ini kita tidak memungkinkan.
Karena ada viaduk di BI, di Bank Indonesia.
Itu kita sekarang terakhir di halte Pingardi di Blauran ya.
Jadi nanti kita langsung nganan, tembakan, nganan lagi, arah balik ke Purabaya.
Bus ini berkapasitas 75 penumpang, 16 kursi di bawah dan 59 kursi di atas.
Dilengkapi juga dengan kursi prioritas untuk ibu hamil dan penyandang disabilitas.
Untuk keamanan, terdapat 6 kamera CCTV, 3 tabung pemadam kebakaran,
Alat pemecah kaca, dan satu kotak medis.
Bus tingkat pernah beroperasi di Kota Pahlawan ini pada 1980-an.
Namun kali ini dibuat lebih nyaman sebagai alternatif transportasi umum.
Setelah berhenti beroperasi pada tahun 80-an,
Kini warga Surabaya bisa kembali menaiki bus tingkat.
Dari ketinggian sekitar 4 meter, saya bisa menikmati suasana kota Surabaya sambil berkendara.
Tak hanya itu, kursi yang saya naiki juga nyaman.
Karena jarak antara lutut dengan dashboard cukup jauh.
Selama masa uji coba 2 minggu, penumpang bisa naik dengan gratis.
Dan setelahnya penumpang harus membayar menggunakan sampah botol plastik seperti pembayaran Surabaya Bus.
Beberapa penumpang yang penasaran lebih memilih kursi di atas.
Kalau untuk perbedaannya sedikit ya, mungkin kalau Surabaya Bus itu memang istilahnya akan memang bisnya kan hanya satu ya.
kalau ini kan dua tingkat istilahnya kalau kita bisa naik di atas
Istilahnya.
Kalau kita bisa naik di atas kan ada pemandangan yang kita bisa lihat di sekitar Surabaya.
Kita bisa save waktu kita pertama, yang kedua itu kita merasa nyaman, nyaman banget.
Bersih itu penting dan safety itu paling penting.
Apalagi buat kita pengguna kendaraan umum khusus wanita, kita merasa benar-benar sangat nyaman.
Rencananya pada akhir tahun ini bus akan dilengkapi lagi dengan suara dan layar informasi.
Agar penumpang mengetahui setiap halte pemberhentian.
Serta GPS agar terintegrasi dengan aplikasi Surabaya Bus.